Si Monde belum? Udah. Ah, bagus, bagus, bagus. Terus nenaunan.
Enggak sih. Tadi pagi aja aku ketemu.

Kalau sampai eta.
Muka banget blebeb sedikit aja. Aduh, aduh, sok atuh cepetan. Kamu teh deket.
Dia nu agresif ya. Mami teh pengen kamu buruan jadian sama dia, deket sama dia gitu. Kumaha sih ah? Aduh, Mami.
Aku juga maunya kayak gitu. Ya cuman kan Mami tahu.
Lah, ini Indonesia bukan di luar. Nanti kalau aku terlalu kayak gimana?
Aku centil, ntar dibilangnya posesif, agresif, centilan. Neng, my.
Yang cantik. Aduh, nggak ngerti pisan. Mami tuh.

Dia tahu tuh kalau pacarnya kamu itu lebih.
Ganteng, gak ada apa-apanya sama anak dia. Gitu.
Mondi. Jadi tanpa mami suruh pun juga aku pasti bakal usaha banget buat dapetin dia. Gitu atuh. Sok gancang. Tong lami-lami teuing, keburu kabur dianya. Ya, sok atuh diblebebin sampai blebeb pisan. Sok atuh geulis. Ya udah, Mam, aku mandi dulu ya, mau ke atas. Bye, Mam.
Sebentar lagi sih. Tapi gak apa-apa kan kalian nunggu di sini dulu ya? Oh, nggak apa-apa banget, Tante, kita nggak.
Di sini. Tapi duduk dulu deh. Tante mau nanya nih sama kalian.
mudah mudahan bisa ya emang pasti bisa
Tante, jadi papi aku lagi pisah rumah sama istri mudanya.
Istri muda ini tuh yang rebut papi aku dari mami aku. Oh gitu. Iya tante, terus kan.

Buat papinya sekarang. Tapi kalau kayak gitu sih bisa jadi masalah ya. Tante jadi ragu deh. Ya tante jangan gitu dong. Tolongin, tolongin dong tante ya, please ya tante ya. Iya tante, tolong ya tante. Tuh tante gak kasihan lihat sahabat Cindy. Tuh kasihan banget tuh Reva kan. Ya tante ya. Oke deh, tante bantuin. Tapi
Kalau nanti ada masalah, Tante nggak mau jadi terlibat ya. Oke, Tante. Oke, Tante. Ya, makasih ya, Tante. Aduh.
Gara-gara minum teh manis jadi ingat teh manis euy. Teh manis, kunaon sih jadi begini. Tuh tak sangka aku juga. Teh.
Si Neng euy. Sudah lama sepertinya Neng terabaikan saya. Mana teh HP si teh? Eh, si Rama teh geus kolot nyari HP. Kenapa, Raya? Sebentar Om, ada telepon. Oh iya. Halo, Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam, Neng, di mana kamu?
kenapa aku pai pau lagi misalnya
Udah janji sama mamanya Mondi mau ke rumahnya.

Mudah-mudahan bisa ya mah pasti bisa melupakan si teteh manis. Om, istirahat dulu ya. Di sini? Ya udah, nggak apa-apa, sebentar ya. Astagfirullahaladzim.
Mereka lagi, mereka lagi. Om kejar mereka yuk. Kasihan.
Woi, berhenti kalian.